Setelah Bandara Internasional Juanda Surabaya di Sidoarjo dibuka kembali.
Selama ini, 10 negara asal Wisman yang berkunjung ke Jatim via Bandara Juanda didominasi Malaysia, Singapura, Tiongkok, Thailand, dan Taiwan.
Dengan 9 destinasi wisata berupa kawah, gunung, pantai, taman nasional, air terjun, dan suasana kota.
Pemerintah daerah optimis karena penerbangan langsung ke Bandara Juanda juga didominasi Malaysia dan Singapura.
Daya tarik wisata alam menjadi yang paling dicari selama pandemi karena lokasinya yang terbuka.
Untuk memberikan jaminan kenyamanan dan keamanan bagi wisatawan,
Pemerintah menerapkan adaptasi kebiasaan baru di sektor pariwisata.
Seperti sertifikasi CHSE, yaitu kebersihan, kesehatan, keselamatan, dan kelestarian lingkungan.
Serta penerapan aplikasi Peduli Lindungi.
Nah, di Jawa Timur itu sudah ada 872 unit usaha yang telah memiliki sertifikat CHSE.
Baik itu hotel, restoran, daya tarik wisata maupun homestay ya, atau pondok wisata.
Nah, ini.
Ini tentunya juga bagian daripada upaya Jawa Timur untuk bisa mempersiapkan destinasi wisata.
Khususnya daya tarik wisata, hotel, restoran, dan homestay.
Supaya siap ketika wisatawan itu datang dengan aman dan nyaman.
Nah, sedangkan aplikasi Peduli Lindungi QR code.
Ini di Jawa Timur sudah tersedia
Untuk usaha pariwisata dan fasilitas pariwisata.
Aspek kebersihan, kesehatan, keselamatan, dan kelestarian lingkungan.
Menurut dosen Diploma 4 Destinasi Pariwisata Fakultas Vokasi Universitas Airlangga, Sri Endah Nurhidayati,
Harus selalu diterapkan meski tidak dalam kondisi pandemi sebagai salah satu daya saing.
Jika perlu, pemerintah memberi pendampingan atau penyadaran bagi unit usaha pariwisata yang belum bersertifikasi CHSE.
Selain itu, aksesibilitas.
Juga berperan penting agar wisatawan mancanegara datang dengan mudah.
Seperti menambah jumlah penerbangan langsung dari negara-negara ke Bandara Juanda.
Agar biaya menjadi lebih murah dan menambah frekuensi jadwal penerbangan.
Semakin sedikit waktu tempuh itu dari tempat asal menuju ke destinasi.
Artinya akan semakin banyak waktu mereka menikmati destinasi, seperti itu.
Jadi pertimbangannya hal semacam itu.
Ketika ada penerbangan langsung.
Penerbangan langsung itu tentu saja.
Satu akan memudahkan.
Apalagi kalau misalnya durasi atau frekuensi penerbangannya itu lebih dari satu kali.
Itu pasti akan memudahkan.
Orang akan kemudian dipercepat gitu untuk datang ke destinasi.
Menyambut kebijakan pintu penerbangan internasional yang telah dibuka,
Anggota Asosiasi Perusahaan Perjalanan Wisata Indonesia Asita Jatim,
Menawarkan sejumlah paket wisata kepada partner di luar negeri.
Dengan berbagai pelonggaran syarat masuk Indonesia,
Juga bisa berdampak pada industri pariwisata yang menggeliat.
Seperti Wisman yang juga berkunjung ke Jatim.
Meski mereka masuk melalui Jakarta dan Bali.
Jadi partner-partner kami kita sudah informasikan bahwa
Oh ini loh sekarang sudah buka, destinasinya seperti begini.
Ayo datang ke Indonesia, kita siapin land arrangement-nya dan sebagainya.
Karena aturan di Indonesia sudah lebih fleksibel.
Harga-harga sendiri memang sekarang cenderung masih lebih murah daripada normal.
Karena sekarang ini kan istilahnya road to normal lah.
Istilahnya jalan ke arah ke normal.
Jadi biasanya dari sisi hotel, dari sisi kita pelaku pariwisata.
Menghidupkan kembali.
Pelaku pariwisata sangat bergantung pada aturan pemerintah.
Terlebih pariwisata akan memasuki high season pada Lebaran nanti. Kanza Tamarindora, Didin Iswandani, Surabaya, Jawa Timur.